Nin, biasanya biaya berobat anak kecil tuh lebih mahal loh daripada orang gede.
Mungkin juga ya, Mas.
Ya, berarti mulai sekarang kita harus lebih hemat.
Apalagi sekarang sudah ada Abizar.
Kita juga harus punya uang cadangan untuk hal-hal semacam ini.
Mulai sekarang makanya Abizar kita harus perhatiin.
Nggak boleh lagi asal-asalan.
Nanti kalau sembarangan makan.
Saya izin dulu, Bu, ya, saya mau jaga di depan.
Ibu, tante ini.
Tehnya diminum ya.
Biar agak sedikit tenang.
Bu, saya sama Kiki ke belakang ya, Bu ya.
Al memaksakan diri untuk cari Rena.
Saya udah coba kasih tahu Al, tapi dia tetap nggak mau dengar.
Saya tahu pasti Al menyalahkan dirinya sendiri atas hilangnya Rena dan saya khawatir dia.
Ini semua salah saya, Tante.
Saya yang salah.
Harusnya saya nggak ngajak Rena ke tempat ramai kayak gitu.
Segera ditemukan dan Al juga bisa.
Amin. Dan saya juga tidak menyalahkan Elsa.
Saya cuma berharap yang terbaik aja buat.
Saya boleh minta tolong sama kamu untuk mencari Al?
Ya, Al memaksakan diri untuk cari Rena dengan kondisi dia seperti ini.
Tadi sebelum ke sini juga saya coba telepon tapi nggak diangkat sama Al.
Saya minta tolong sekali ya, Rena ya.
Tolong temukan Al, saya agak khawatir karena.
Dia tidak seperti.
Dia seperti kayak.
Mike sangat terpukul sekali.
Jangan biarin kesedihan ini jadi berlarut-larut.
kalau gitu saya akan langsung mencari pak al
Tolong kalian semua cari Pak Al.
Sisir semua area mall ini.
Dan cari.
Lebar pencariannya, oke? Mengerti?
Kalian baru.
Nomor yang Anda tuju tidak dapat.
Bangun, Pak. Sebentar lagi harus sholat subuh, Pak.
Apakah Bapak tidak apa-apa?
Saya minta maaf saya ketiduran di masjid ya. Tidak apa-apa, Pak.
Orang berhak datang ke sini. Sepertinya Bapak sedang diuji oleh Allah. Artinya.
Allah itu sayang sama Bapak. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak akan
Memberikan ujian di batas kemampuan hambanya. Bapak pasti bisa melewati ini.
Semua. Mintalah kekuatan dan kesabaran kepada Allah dan yakinkanlah innamal.
Usri yusro, di balik kesulitan ada kemudahan.
Astaghfirullahalazim wa atubu ilaik. Berikanlah hamba kekuatan untuk menghadapi.
Cobaan ini ya Allah, dan mohon Engkau berikan perlindungan terbaik, kasih sayangmu bagi.
Anak saya Askara dan Reina, di mana pun mereka berada saat ini ya Allah, jauhkan mereka dari
Orang-orang yang berniat jahat. Lembutkanlah hati mereka yang berada di dekat Reina dan Askara.
terbanyaklah istighfar dan kematian yang berada di dekat rina dan askara
Dan bertobat kepada Allah agar diampuni dosa-dosa kita. Kita manusia, Pak, tidak.
Luput dari kesalahan dan khilaf. Maka dari itu memohon apa pun kepada Allah.
Hanya Allah lah yang bisa membantu Bapak.
Cari Rena. Di seputaran mall kayaknya udah nggak ada petunjuk dan aku sama sekali.
Gak punya petunjuk apa pun yang bisa mengarahkan aku ke Rena. Ya Allah, tolong.
Lindungi anak hamba ya Allah. Semoga dia baik-baik aja. Jangan sampai terjadi sesuatu sama.
selamat pagi pak nino
selamat pagi pak nino
Berbagi.
Um,
Kenalin, ini pengacara teman saya.
Sepertinya wajahnya tidak asing.
Pengacara ini sangat terkenal.
Dan saya yakin beliau bisa membantu kasusnya Pak Nino.
Saya kan.
Enggak.
Mending.
Bantuan untuk dicarikan pengacara.
Menurut saya kasus ini semakin cepat semakin baik.
Saya udah dengar kasus Pak Nino yang hadapin dari Bu Zahra.
Menurut saya, Pak Nino bisa menuntut hak asuh atas Rena.
Karena wali yang sekarang ini sedang bermasalah.
Dan trader dalam menjaga Rena, Pak.
Jadi Bapak tenang aja.
Saya akan membantu.
Udah Pak Nino.
udah pak nino
Gak usah terlalu banyak pikir.
Kita jalani aja dengan cara yang benar.
Demi Pak Nino mendapatkan hak.

Bagaimana keadaannya sekarang, dok?
bagaimana keadanya sekarang dok
Belum ada perkembangan yang membaik, Pak.
belum ada perkembangan yang membaik pak
Berdoa saja supaya anak Bapak segera pulih.

Kalau ada apa-apa hubungi kami.
Kalau gitu kami permisi.
Selamat pagi, Pak.
Kalau anak ini sekarang saya tinggalkan.
Bagaimana jika terjadi apa-apa?
Bisa jadi masalah besar nanti.
Apalagi data-data saya sudah dipegang.
Sama pihak rumah sakit.
Kamu benar-benar mengingatkan saya sama Kayla.
kayla yang sampai sekarang belum juga ditemukan
Kayla yang sampai sekarang belum juga ditemukan.
Kan.
ini semua gara gara nia

Ya.
Bikin pusing aja.
bikin pusing saja
bikin pusing saja
Semoga tidak terjadi apa-apa dengan kalian. Semoga Allah selalu menolong kalian, nak.
Permisi, Mas. Oh iya, Mas, kenapa? Saya mau numpang tanya. Ya. Ini saya lagi cari anak-anak saya. Kebetulan mereka
Lagi hilang, mungkin sempat melihat kedua anak saya yang ini atau salah satunya? Nggak lihat. Nggak lihat, Mas. Terima kasih.
Bapak Aldebaran kan? Iya. Saya Aldebaran. Udah di dalam. Pak, Bapak kenapa?
Thank you, Mirna. Makasih.
Oh.
Sama Tante Sarah.
Eh, taruh di situ aja.
Nah, itu pas tante sama om.
Pak Surya, Bu Sarah.
Bu Rosa, apa udah ada kabar?
Semalam saya pantengin terus.
Gak ada kabar sama sekali dari Al.
Saya dan tim sudah berusaha untuk mencari Pak Al, tapi.
Pak Al belum bisa ditemukan.
Semoga Al baik-baik aja.
Sebentar saya angkat telepon dulu.
Bener gak dikenal.
Ibu kenal dengan Bapak Aldebaran Alfari?
Iya, betul, itu anak saya.
Anda tahu nomor saya dari mana ya?
Maaf, Bu, sebelumnya.
Nomor Ibu ada di kontak darurat Pak Aldebaran.
Kita menemukan Pak Aldebaran.
Lemas, Bu, di depan masjid.
Ke saya, ke nomor ini.
Baik, terima kasih.
Barusan menemukan kontaknya dari handphonenya Al.
Dan dia sekarang lagi mau kirim.
Lokasinya ada di mana.
Nanti saya akan segera.
Bu Rosa, Bu Rosa di sini aja.
Biar saya sama Randy yang cari Al.
Yang jemput Al.
Kirim-kirim ke Randy aja, Bu.
Tenang, tenang. Iya.
Al baik baik aja.
Ini dia Sherlock udah saya kirim.
Sudah masuk, Bu.
Kalau gitu saya permisi.
Assalamualaikum. Hati-hati ya, Pak. Ya ini kenapa?
Yang tenang ya, Bu.
Lebih baik kita di rumah.
Kita siapin makanan untuk Al.
Atau obat-obatan vitamin yang lain.
Karena Al pasti kondisinya juga nggak sehat.
Kalau perlu kita panggil dokter.
Supaya ketika Al sampai, kita kasih.
Kita bisa kasih perawatan untuk dia.
Dina.
Masih panas? Belum turun juga nih.
Apa kita bawa ke dokter aja?
Gini deh, kamu kasih obat penurun panas lagi.
Coba kasih obat lagi ya.
Nanti aku kasih obat lagi, tapi kalau masih belum turun juga, kita bawa ke dokter ya, Mas ya.
Kasih.
Nih, tolong kamu pegang dulu ya.
Sini kompresnya.
Maafin.
lagi apa ya
Sebaiknya kita ke rumah sakit, Pak ya.
Tadi bapak ini mendadak lemas, Pak, jadi saya tungguin di sini.
Kalau Masnya mau pergi silakan, ini anak saya yang akan merawatnya.
baik sama pak
Lagi cari Rena sama Askara.
Ke rumah sakit dulu yuk.
Rena sama Askara nggak tahu lagi di mana, kondisinya gimana, Pak. Saya mau cari mereka, Pak.
Al, dengar papa, dengar papa.
Gimana kamu mau cari Askara dan Rena?
Kalau kamu lemah begini.
Siapa yang menyambut mereka kalau mereka pulang?
Ingat kondisi kamu sekarang, Al.
Saya sudah kerahkan beberapa orang untuk mencari Rena dan Askara.
Udah bagus.
Cari dengan cara kamu, saya cari dengan cara saya. Al dengan papa.
Udah.
Ya Allah, nggak tega lihat Al seperti ini.
Kehilangan Andin sakitnya masih kerasa sampai sekarang.
Apalagi Al kehilangan dua anaknya.
Ya Allah, kenapa cobaan ini begitu berat ya Allah?
Seandainya semua ini karena dosa-dosa kami, tolong ampunin kami ya Allah.
Ampuni kami ya Allah.
Saya tahu di balik semua kesulitan pasti ada kemudahan.
Segerakanlah kemudahan itu ya Allah.
Udah gini aja.
Kamu sehat dulu, baru kita cari Rena sama-sama.
Kamu gak bisa nyari Rena dengan kondisi seperti ini, Al.
Kita semua akan cari Rena dengan Askara.
Makasih Pak Surya Randy.
Kamu, what were you thinking?
Mama tahu kamu mengkhawatirkan Rena.
Tapi lihat kondisi kamu.
Kita ke dokter ya.
Kita ke dokter cek kondisi kamu.
Aku mau cari Rena sama Askara lagi ya.
Tanggung jawabku masih banyak yang belum selesai.
Mama tahu itu tanggung jawab kamu.
Mama tahu kamu mau cari Askara.
Oke, kalau kamu gak mau ke dokter.
At least kamu istirahat.
Siapa yang akan bertanggung jawab mencari Reina sama Askara?
Tapi kamu harus istirahat at least.
aku gak akan bawa kamu ke dokter
Al dengerin mama.
Dengerin Bu Rosa ya.
Untuk masalah Askara, Rena.
Kamu gak sendirian, Al.
Kita semua akan mencari Rena dan Askara.
Kamu juga harus memikirkan kondisi kamu sekarang, Al.
Gak bisa begini.
Pikirin diri kamu ya.
Kamu mau cari Rena, cari Askara.
Yang ada kamu nanti jadi sakit beneran.
Saya yang salah.
Saya nggak bisa jagain Rena dengan baik.
Saya yang salah, saya bukan kamu, Sa.
Kalau aja waktu itu saya dengerin Rena atau nggak pindah rumah.
Rena pasti masih di sini.
Semua yang terjadi saat ini tuh karena salah saya kok.
Kalau saya waktu itu nggak ngajak Andin, Rena, Askara pergi jalan-jalan.
Mungkin sampai sekarang Rena masih di sini.
Andin masih di sini.
Saya yang salah.
Saya terlalu memaksakan kehendak saya.
Gak usah nyalahin diri kamu.
Kamu gak salah, saya yang salah.
Kasian Pak Bos.
Ini gara-gara gue nih kagak becus jagain gemoy.
Ya Allah, tolong kuatkan Pak Bos.
Hati Kiki terasa disayat-sayat lihat Mas Al seperti ini, ya Allah.
Perasaannya pasti hancur sekali.
Kamu harus sabar.
Memang cobaan ini bertubi-tubi, tapi kamu harus sabar.
Kita akan sama-sama bantu kamu cari mereka.
Bener kata Pak Surya, kata Bu Sarah, kamu harus jaga kesehatan kamu.
Kamu istirahat ya.
Randy, saya minta tolong anterin Al untuk istirahat. Baik.
Bisa sendiri, Ma. Ma, aku harus ngomong sama Al. Aku nggak mau Al nanggung ini semua sendirian, Ma. Karena aku yang salah. Jangan.
Ngomongnya ya. Al butuh waktu untuk menyendiri dulu.
Nanti kalau udah tenang, kamu mau ngomong silahkan.
Nah, kita juga harus pulang. Kamu juga harus istirahat, Ma.
Kita pulang dulu ya.
Nanti kita bisa ke sini lagi.
Sekali lagi saya terima kasih.
Panasnya itu dari pencernaan.
Mungkin diakibatkan dari makanan.
Oh gitu ya.
Pantas aja pas saya kasih obat penurun demam.
Tapi demamnya nggak turun-turun.
Nanti tolong diperhatikan saja masalah makanannya.
Kasih dia itu makanan yang bergizi.
Makanan bergizi kan gak harus mahal.
Apalagi anak bapak sama ibu ini kan masih balita.
Jadi harus diperhatikan makanannya.
Nggak boleh jajan sembarangan ya.
Nanti akan saya kasih resep obat penurun panas yang lebih baik lagi.
Selain pencernaannya, Bapak dan Ibu juga bisa tebus obatnya di apotik.
Baik dok, terima kasih.
Gue udah janji gue mau jagain anak-anak lo.
Tapi sekarang gue malah kehilangan.
Di saat gue pengen bikin Rena.
Hilang sama kesedihannya, bikin dia senang.
Tapi gue malah kehilangan dia.
Tidak bisa menjalani amanah dari Pak Aldebaran untuk menjaga Reina.
Gemoy di mana sih?
Askara aja belum ketemu.
Mbak Mirna sama Pak Riza nggak boleh nyalahin diri sendiri kayak gini terus menerus. Ini tuh udah.
Yang harus kita lakukan.
Ibu gak ngejagain dia dengan bener.
Begini kalau lihat keadaannya.
Nanti pas kita berdoa.
Nggak putus-putus, siapa tahu.
Langsung bisa ketemu.
Amin. Amin biar Rena sama Askara cepet pulang lagi ya Ki.
Biar kita jagain mereka lagi.
Kangen tau.
Biasanya biaya berobat.
Anak kecil tuh lebih mahal loh.
Daripada orang gede.
Mungkin juga ya, Mas.
Sekarang kita harus lebih hemat.
Apalagi sekarang sudah ada Abizar.
Kita juga harus punya.
Untuk hal-hal semacam ini.
Mulai sekarang, makanya Abizar kita harus perhatiin.
Nggak boleh lagi asal-asalan.
Nanti kalau sembarangan makan dia sakit.
Biaya dari mana, Nina?
Masak masakan yang sehat-sehat, oke?
Tolong kamu pegang Abizar dulu ya.
Udah gak apa-apa.
Cepet sembuh kamu.
iya saya sudah selesai ya
Pak, ini untuk penurun panasnya.
3 kali sehari selama
Jam ya, Pak. Lalu ini obat.
Selama 7 hari ya, Pak.
Tidak boleh lebih.
Kenapa aku bisa kehilangan Reina, Ma?
Kenapa aku bisa seteledor ini?
Harusnya aku bisa lebih aware untuk jagain Reina.
Kenapa sih, Ma, aku bodoh banget, Ma?
Kamu gak usah terus-terusan menyalahkan diri kamu sendiri.
Sekarang mendingan kita pikirin gimana cara menemukan Rena.
Tenang.
Tapi aku masih penasaran.
Rena itu lagi ngejar siapa ya?
Aku sih nggak tahu pasti dia lagi ngejar seseorang atau apa.
Tapi ya Rena gak mungkin lari dan.
Dan ninggalin aku kalau nggak ngejar.
Kita nggak akan tahu.
Saat itu Rena ngejar siapa?
Yang penting sekarang kita doakan.
Supaya Rena dan.
Askara segera ditemukan.
Polisi lagi melakukan penyelidikan.
Semoga ada titik terangnya.
Udah, gak usah. Udah. Semoga Rena baik-baik aja ya, Pak.
Kayaknya gue masih belum bisa.
Bicarain tentang laki-laki yang mirip.
Gue gak mau nambahin beban pikiran mereka.
Pasti udah sangat sedih.
Dan bingung soal Reina dan Askara yang hilang.
Tadi di sini kok.
Saya masih di rumah sakit.
Aku tadi itu angkat telepon dari bos aku.
Gak boleh aku angkat telepon.
Kalau aku dipecat gimana?
Ya Allah, Abizar, kamu tuh ke mana sih, sayang?
Sebelumnya Abizar pernah hilang?
Maaf Pak, tadi gimana?
Alhamdulillah ya Allah, Abizar.
Enggak Mas, jadi maksud aku itu.
Si Abizar itu kan masih kecil.
Mana lagi aktif-aktifnya, jadi dia suka lari ke sana ke sini.
Kalau kita nggak awas.
Bener-bener ya kayak gini.
Sekarang kita nggak tahu dia di mana.
Daripada kita ribut terus mendingan.
Sekarang kita cari dia di mana.
Nina, rumah sakit segede gini cari di mana?
Ya di mana kek, Mas? Aku takut dia kenapa-napa.
Ya aku juga gak mau udah kenapa-napa.